Polda Metro Jaya Senin siang melakukan konferensi pers terkait penangkapan John Kei.
Yang belum genap 1 tahun bebas bersyarat, namun kembali terseret dalam kasus hukum.
Hal ini bermula saat kelompok John Kei menyerang Nus Kei.
Karena persoalan keluarga terkait hasil penjualan tanah.
Jadi bahwa kasus ini terjadi pada hari Minggu tanggal 21 Juni 2020.
Sekitar pukul.
Yaitu terjadi penganiayaan yang diduga dilakukan oleh kelompok John Kei.
Berjumlah 5-7 orang terhadap kelompok Nuske.
Yang terjadi di wilayah Kesambi, Cengkareng, Jakarta Barat.
Yang menyebabkan satu orang meninggal dunia, yaitu atas nama.
Yang bersangkutan meninggal karena luka bacok di beberapa tempat.
Dan satu orang lagi putus jari tangan.
Empat jari tangan terputus karena bacokan atas nama AR.
Waktu di hari yang sama.
Sekitar pukul 12.
Ini ada kurang lebih 15 orang.
Yang saat itu tidak dikenal dengan menggunakan.
Unit kendaraan roda 4.
Yang juga diduga dari kelompok John Kei.
Mendatangi satu rumah ya.
Dan melakukan rumah tersebut.
Yang beralamat di Jalan.
Di perumahan Green Lake.
Jalan Boulevard 52 Cipondoh, Tangerang Kota.
Mereka datang ke sana kemudian mencari seseorang.
Ya, mencari seseorang.
Dan di situ memang jelas bahwa rumah tersebut merupakan rumah.
yang bersangkutan tidak ada
K.
Yang bersangkutan tidak ada.
Memang saat itu ada istri dan anak-anaknya.
Tetapi istri dan anaknya kemudian berusaha untuk meninggalkan tempat.
Dan terjadilah pengerusakan rumah tersebut.
Mulai dari pintu, kemudian ruang tamu.
Dan kamar ya yang dirusak oleh kelompok tersebut.
Kurang lebih 15 orang tersebut.
Di samping itu juga merusak dua kendaraan.
Dua unit kendaraan roda 4 milik saudara Nuske.
Dan satu unit kendaraan roda 4 milik tetangganya, yaitu saudara Tommy.
Dan tidak ditemukan orang yang dicari.
Kelompok ini kemudian keluar dari rumah tersebut dan akan kembali.
Tetapi di situlah mereka secara brutal.
Mereka melakukan perusakan terhadap gerbang.
Dan membuang tembakan sebanyak 7 kali.
Sehingga menyebabkan satu orang security tertabrak.
Yaitu atas nama Adi Nugroho.
Dan satu orang pengemudi ojek online ya.
Di bagian kaki jempol.
Kemudian untuk barang bukti yang kami sita.
Itu seperti rekan-rekan lihat di depan.
Yaitu ada 4 kendaraan roda 4.
Yang digunakan untuk melakukan actionnya.
Kemudian 28 buah tombak.

Buah ketapel panah.
Buah anak panah.
Buah stick bisbol.
Buah HP.
Dan satu buah decoder Hikvision.